Ya, ke informasi lain pemirsa, Bobotoh Persib serta komunitas motor gede Brotherhood.
Memberikan dukungan terhadap pasangan Jokowi Ma'ruf.
Dukungan ini mereka sampaikan saat datang ke kediaman Ma'ruf Amin di kawasan Situbondo, Jakarta.
Ya, sementara itu Cawapres nomor urut 02 Sandiaga Uno mendapatkan saweran.
Atau sumbangan dana kampanye dari emak-emak di tengah kunjungannya ke Surabaya.
Cawapres nomor urut 01 Maruf Amin menerima kunjungan pendukung Persib atau Bobotoh.
Dan komunitas motor gede Brotherhood di rumah Situbondo, Jakarta.
Para bobotoh dan perwakilan komunitas motor gede Brotherhood beserta masyarakat adat Jawa Barat.
Menyatakan dukungannya terhadap Capres dan Cawapres nomor urut 01 melalui kunjungannya ke kediaman Ma'ruf.
Kelompok ini mengaku optimis jika di tangan pasangan Jokowi Maruf mendatang kemajuan persepak bolaan ke depan akan semakin membaik.
Maruf Amin juga membenarkan jika selain sebagai bentuk dukungan kedatangan mereka untuk membahas tentang kebangsaan dan sepak bola.
Salah satu perwakilan pendukung, Wahyudi berencana membentuk tim gabungan untuk menindaklanjuti.
di jawa barat
Dukungan pada Jokowi Maruf.
Selain silaturahim juga membicarakan berbagai masalah yang menyangkut kebangsaan, kenegaraan.
Juga menyampaikan dukungan kepada Pak Jokowi dan saya di dalam Pilpres yang akan datang.
Sementara itu, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno meresmikan posko relawan alumni ITS atau Paskal ITS.
Di daerah Darmokali, Surabaya, Rabu siang.
Posko ini dibentuk tidak hanya dari alumni ITS, tapi juga dari alumni Universitas Airlangga, Universitas Gadjah Mada, dan Universitas Indonesia.
Selain itu, Sandi juga bertemu sekaligus meresmikan relawan Rabu Biru, singkatan dari Rakyat Butuh Presiden Baru.
Relawan ini terdiri dari pengusaha pemula, emak-emak, para alumnus lintas universitas, serta seniman dan aktivis pergerakan 98.
Usai meresmikan posko pemenangan, Sandi mendapat kado istimewa dari Mama Relawan berupa sumbangan dana kampanye sebesar 6 juta rupiah.
menurut sandi selama ini dia akan mencari pilihan untuk membuat posko yang lebih baik

di setiap pertemuan saya selalu disawar
Jadi bukannya saya nyawer seperti politik zaman old, politik zaman now sekarang adalah kita malah disangoni gitu.
Sumbangan ini akan dikumpulkan dan dimasukkan dalam satu rekening di bawah Badan Pemenangan Nasional dan akan dilaporkan secara transparan.